Karena selain upaya secara fisik, secara obat-obatan, secara psikis.
Baik, tadi Mbak Vera juga sudah menyebut ini seperti legacy begitu ya.
Jadi memberikan sebuah, bukan sebuah, tapi.